Puluhan remaja Senin malam masih memadati kawasan Dukuh Atas, Jakarta Pusat.
Namun keinginan mereka untuk bisa tampil berjalan di atas zebra cross.
Pupus lantaran aparat kepolisian menutup zebra cross dengan dua unit mobil patroli.
Walau ditutup kendaraan, beberapa pengunjung lainnya tetap berusaha untuk bisa berlenggak-lenggok di jalanan kawasan Dukuh Atas ini.
Seperti yang dilakukan dua disc jockey, DJ Evelyn Nada Anjani dan DJ Sacho asal Jepang.
Indonesia ada tempat yang bisa dikunjungin dan bisa bersosialisasi dan bisa ada keramaian yang ibaratnya aman gitu ya.
Selama ini kan rame, mungkin image-nya kumuh.
Gitu kan selama ini di Indonesia itu.
Cuman di sini bagusnya adalah orang-orangnya juga maksudnya patut peraturan dan nggak rusuh gitu ya.
Mereka berharap kawasan Zebra Cross Dukuh Atas dapat terus menjadi ruang ketiga untuk sarana mengekspresikan diri bagi warga.
Rizky Tiar Yahya, Jakarta.